Belum berani bersuara. Banyak pula yang mendesak pemangku keadilan berupaya keras menggali sudut pandang korban yang diduga mengalami perlakuan cabul beki. Lalu sampai di mana korban berani menyuarakan
Keresahannya kita tanyakan langsung ke koresponden Eka Rima. Ya, selamat sore Eka. Apakah polisi akan membuka layanan pelaporan bagi korban yang masih belum berani untuk bersuara?
Ya, Benny, terkait layanan itu kami belum mendapatkan informasi apakah pihak kepolisian sudah membuka layanan tersebut.
Tapi setidaknya tentu bagi korban atau bagi siapa pun yang pernah mendapatkan perlakuan.
Yang tidak semestinya atau justru yang pernah mendapatkan perlakuan baik itu pelecehan, pencabulan.
Ataupun indikasi kepada kekerasan seksual bisa melapor.
Karena dengan terbuka atau membuka peluang selebar-lebarnya tentunya pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Kemudian juga tim kuasa hukum dari korban serta beberapa pihak yang mendampingi.
Yang selama ini mengadvokasi kasus kekerasan seksual terhadap santri ini.
Membuka ruang selebar-lebarnya serta seluas-luasnya kepada korban.
Untuk melapor serta memberikan berbagai informasi-informasi tambahan.
Karena memang yang menjadi harapan dari korban saat ini adalah tidak hanya terkait dengan keadilan bagi dirinya saja.
Tetapi keadilan bagi seluruh korban yang saat ini tidak berani bersuara tentunya.
Karena banyak sekali intimidasi yang dihadapi.
Mengingat situasi yang ada di Kabupaten Jombang saat ini setelah 300 orang setelah penangkapan Muhammad Subeki Asal Sani.
Dilepaskan oleh pihak kepolisian, satu hari kemudian masih ada himbauan-himbauan dan juga ajakan-ajakan untuk melakukan jihad.
Atau untuk melakukan perang badar yang tidak diketahui tujuan dari himbauan-himbauan dan juga suara-suara serta provokasi ini diperuntukkan untuk apa.
Tetapi ini bagian dari upaya untuk melawan proses hukum yang saat ini sedang berlangsung.
Dan indikasi itu langsung ditanggapi oleh pihak kepolisian Polres Kabupaten Jombang dengan memanggil.
Salah satu santri dari pesantren Shiddiqiyyah ini yang sempat memprovokasi jamaah-jamaahnya untuk melakukan aksi jihad, kemudian melakukan aksi perang badar.
Ini sebagai salah satu hal yang cukup penting untuk diantisipasi oleh pihak kepolisian, juga oleh pihak pemangku.
Kepentingan terkait dengan keamanan dan juga stabilitas yang berada di Kabupaten Jombang dan juga Provinsi Jawa Timur tentunya.
Bahwa hal-hal seperti ini harusnya dapat ditekan dan tidak di.
Dibiarkan berlangsung begitu saja karena ini kaitannya sangat berbeda dengan kasus yang berkaitan dengan Muhammad Subeki Asal Sani.
Karena kasus kekerasan seksual dan juga indikasi-indikasi yang lainnya yang dilakukan oleh Muhammad Subeki Asal Sani ini.
Kasus yang berbeda dengan kasus ujaran-ujaran yang dilakukan oleh santri-santri yang berada di Shiddiqiyyah ini.
Sehingga ini tidak boleh menjadi hal yang berimplikasi terhadap hubungan sosial masyarakat.
Karena kasus hukum ini memang harus
Diadili. Itu yang diharapkan oleh korban dan juga beberapa saksi korban yang lainnya hingga saat ini yang belum berani bersuara.
Jika saya mendapatkan informasi dari beberapa saksi korban yang mengatakan bahwa aksi-aksi yang dilakukan oleh Muhammad Subki Asal Sani ini.
Banyak dilindungi oleh santri-santri yang selama ini menjadi orang-orang kepercayaan Subki Asal Sani.
Ada 5 tersangka yang sudah ditetapkan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur dan sudah diserahkan kepada kejaksaan juga.

Diharapkan nanti memang mampu membuktikan.
Bahwa apa yang sudah dilakukan Muhammad Subeki Asal Sani ini dibuktikan dan diberikan keadilan sebesar-besarnya.
Atau sebagaimana hukum yang sudah berlaku di Indonesia.
Selain itu juga dari kegiatan yang berada di pondok pesantren ini diketahui bahwa ada aktivitas-aktivitas yang di sana.
Diduga dengan aktivitas upaya untuk melakukan aksi-aksi pelecehan seksual mulai dari ritual kemben yang sudah disampaikan oleh korban.
Kemudian juga mulai dari beberapa aksi-aksi lainnya.
Misalnya dengan meminta anak didiknya untuk menghisap rokok, kemudian juga mengkonsumsi beberapa hal yang tidak semestinya dilakukan oleh anak didik.
Ini yang menjadi hal yang perlu diselidiki tentunya oleh pihak kepolisian dan juga beberapa pihak lainnya.
Baik itu kementerian terkait untuk bisa melakukan penyelidikan lebih intensif terkait bagaimana nasib dari anak-anak yang saat ini mendapat edukasi di Pondok Pesantren Shiddiqiyyah ini.
Ini yang perlu sangat diperhatikan karena memang dengan dicabutnya atau dengan ditundanya.
Dibatalkannya pencabutan izin dari pesantren Shiddiqiyyah ini atau dari izin operasi pesantren Shiddiqiyyah ini.
Tentu menjadi salah satu hal yang berimplikasi terhadap tanggung jawab besar terhadap baik itu Kementerian Agama, juga Kementerian Pendidikan, kemudian Kemen PPA.
Dan juga beberapa koalisi-koalisi yang patut mengawasi bagaimana nasib anak-anak dan juga anak didik yang berada di dalam pesantren ini.
Untuk bisa mendapatkan kepastian pendidikan yang baik, kemudian juga tidak disalahgunakan hak mereka sebagai anak.
Kemudian juga tidak ada perilaku-perilaku yang di sana melanggar kepentingan anak.
Karena jika saya mendapatkan informasi yang dari dalam, beberapa bisnis yang dimiliki oleh keluarga besar dari Muhammad Subeki Asal Sani ini.
Mulai dari perusahaan rokok, perusahaan air, kemudian juga perusahaan yang berkaitan dengan di sektor kesehatan.
Kemudian juga beberapa bisnis bisnis lainnya, ini banyak melibatkan santri-santri yang di sana juga masih di bawah umur.
Ini yang perlu dikaji, kemudian juga perlu dipantau secara intensif.
Untuk tidak melibatkan anak-anak di bawah umur untuk beraktivitas dalam kegiatan-kegiatan bisnis yang menguntungkan dari keluarga besar Muhammad Subeki Asal Sani ini.
Ini yang juga yang perlu dikaji dan juga diketahui oleh beberapa pihak di luar proses hukum yang saat ini sedang berlangsung.
Sementara untuk proses hukum yang berlangsung sendiri yang rencananya pada tanggal 18 Juli besok.
Maksud saya akan berlangsung sidang pembacaan tuntutan terhadap Muhammad Subeki Asal Sani ini.
Tentu beberapa pihak berharap bahwa.
Tersangka ini dihadirkan pada sidang.
Karena belum ada kepastian apakah tersangka akan dihadirkan pada sidang tersebut atau akan hadir secara online.
Namun harapan dari banyak pihak bahwa tersangka ini akan dihadirkan.
Selain tersangka ini juga nanti akan mempertanggungjawabkan secara langsung di depan hakim.
Terkait apa yang harus ia pertanggungjawabkan terkait perbuatan yang saat ini perlu dibuktikan melalui jalur pengadilan.
Ini menjadi salah satu hal legitimasi publik bahwa aksi-aksi kejahatan seksual ini perlu ada punishment dari publik.
Juga punishment sosial untuk menghadirkan tersangka pada sidang tersebut.
Meski sidang ini nanti direncananya akan berlangsung secara tertutup.
Setidaknya ada pertanggungjawaban moral yang dilakukan oleh Muhammad Subeki Asal Sani ketika menghadiri sidang yang akan berlangsung pada Senin besok.
Sementara untuk hal-hal lain yang berkaitan dengan perlindungan terhadap korban, Benny,
Saat ini korban memang beberapa masih belum mendapatkan rumah aman atau perlindungan secara seksama oleh Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Namun jika saya mencoba mengkonfirmasi, hal ini masih diupayakan oleh LPSK dan beberapa pihak yang memberikan perlindungan terhadap korban dan juga saksi korban ini.
Terkait mekanismenya nanti akan diatur dan juga disesuaikan bersama sebagaimana kepentingan-kepentingan dari korban dan juga saksi korban.
Yang nantinya akan bersaksi pada persidangan-persidangan lanjutan yang dimungkinkan sekitar 1 bulan lagi nanti saksi dan juga saksi korban ini serta korban akan dihadirkan dalam persidangan.
Ini yang menjadi hal yang perlu diperhatikan betul bahwa secara psikologi kemudian.
Faktor keamanan dan juga faktor bagaimana korban-korban ini benar-benar mampu bersuara dan juga saksi korban memberikan penguatan pernyataan yang berkaitan dengan aksi kekerasan, pelecehan, pencabulan dan juga penyekapan yang dilakukan oleh Muhammad Subeki Asal Sani ini.
Serta beberapa orang yang terlibat dalam aksi tersebut, mulai dari mereka yang membawa ke dalam Puri Semanding atau ke dalam bilik kesehatan yang mereka sebut begitu.
Kemudian juga pada tes ritual kemben, kemudian juga mereka yang akan mengikuti seleksi sebagai panitia atau petugas kesehatan di sana.
Mereka yang terlibat semuanya di sini secara sistematis, kemudian juga memberikan perlindungan serta menutupi hal-hal yang tidak seharusnya terjadi di sana, seharusnya juga diseret oleh pihak penegak hukum ke dalam kasus ini.
Di sisi lain juga ada dugaan beberapa santri atau juga anak didik di sana yang sempat menjadi korban dari Muhammad.
Subeki asal Sani ini sempat hamil, kemudian diminta untuk menggugurkan kandungannya dengan fasilitas yang ada di dalam pondok pesantren tersebut.
Dan dengan orang yang sudah dipercaya oleh Muhammad Subki Asal Sani untuk melakukan aksi pengguguran terhadap kandungan ini yang perlu juga digali dalam persidangan dan juga dicari bukti-buktinya.
Serta diharapkan mereka yang mengetahui bahkan mengalami hal itu mampu bersuara untuk mencegah hal serupa tidak terjadi.
Di sisi lain juga baik Kementerian Pendidikan dan juga Kementerian Agama untuk perlu mengkaji kembali dan juga mengevaluasi sistem pendidikan di pesantren kemudian juga di berbasis asrama untuk mengetahui siapa sih yang nanti akan menjadi pemimpin dari lembaga pendidikan ini.
Seperti apa latar belakangnya, sanadnya seperti apa, atau sejarahnya seperti apa.
Kemudian kualitas pendidikannya seperti apa.
Karena kualitas pendidikan dari pimpinan suatu lembaga pendidikan ini akan berimplikasi kepada sistem pendidikan dan juga kurikulum yang berlaku dalam dunia pendidikan di lingkup pesantren ataupun lingkup sekolah yang berbasis dengan asrama tersebut.
Ya, baik Eka Rima, kita tentu berharap petugas bisa mengusut tuntas kasus ini dan memberikan keadilan tentunya bagi para korban.
Dan juga ada jaminan bagi para korban termasuk rumah aman dan juga pendidikan lanjutan.
Terima kasih, Eka Rima.
Melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.